Sekitar 20 balon udara. Para peserta yang sebagian besar berasal dari Wonosobo ini.
Tapi kalau sekarang mah gue udah gede kan.
Bukoviva dan Mas Emil yang akan menjadi pasangan.
Dan di Indonesia terdapat 697 stasiun televisi.
Satu, ketika ada air pasang dia akan naik, dan kemudian yang kedua.
Posisi emas dan kerangka jenazahnya tuh nggak ada di.
Dan dua tangan membentuk tanda hati.
Dan yang kedua dengan menggunakan telur mentah atau alas.
Dan juga bagaimana proses peraturan perundang-undangan ini kita kebut ke depan.
Karena itu turunan apa yang terjadi dalam politik dagang sapi.
Sejumlah sektor itu tidak bisa bergerak, terutama event showbiz ya, terutama dalam hal ini festival musik dan sebagainya gitu.
Umur 7, umur 8 udah suka olahraga banget ya kak ya?
Absolutely amazing. So it feels like it's one step closer.
Lama, bahkan dari kami kan kebentuk ngumpul itu dari podcast. Kebetulan.